Dalam akun Instagram @alfanashar terlihat Witan harus menerima 5 jahitan di bagian kepala.
Dalam proses perawatan cedera itu, Witan ditemani lewat video call oleh istri dan anak.